Ada yang terprediksi, ada juga yang mengejutkan dari hasil hitung cepat pilkada serentak kali ini.
Untuk membahasnya saya sudah bersama Direktur Program SMRC, Sirojudin Abbas.
Terima kasih Mas Abbas sudah datang. Kita membahas pilkada serentak.
Ada yang bilang banyak terkejutnya, ada yang bilang wah ini sih predictable sekali.
Dari perspektif Anda seperti apa secara makro?
Betul, saya kira ada yang sangat mengejutkan, tetapi ada yang konsisten dengan temuan kita di akhir Mei.
Misalnya perbedaannya tidak terlalu jauh, sehingga meskipun kita tidak bisa mengatakan itu predictable.
Perbedaannya berada di dalam jarak yang secara statistik bisa dimengerti.
Oke, mungkin kita akan tampilkan dulu grafisnya bagaimana antara survei.
SMRC dengan hasil-hasil quick count-nya juga dari SMRC ya.
Ini kita lihat dari Provinsi Jawa Barat ini.
Anda lihat seperti apa? Yang kuning adalah prediksi bulan Mei Juni kalau tidak salah Mas Abbas ya.
Yang hijau adalah hasil quick count hari ini.
Angkanya cukup mengejutkan, terutama di pasangan nomor urut 3.
Oke, survei kita bukan prediksi, tapi bacaan atau potret pada saat survei dilakukan.
Lakukan. Oke, jadi tidak bisa memprediksi juga hasil itu ya.
Tetapi kita mencatat ada sejumlah indikasi yang memungkinkan ada perubahan.
Misalnya masing-masing calon itu punya jumlah pendukung kuat dan pendukung lemah.
Dan masing-masing itu cukup besar gitu, di atas 20-an persen.
Lalu masih ada juga pendukung lemah sekitar 30% yang masih mungkin mengubah pilihan.
Sudah memilih seseorang saat survei dilakukan, tetapi.
Mungkin mengubah pilihan pada saat di TPS nanti.
Itu ruang kemungkinan pergerakannya.
Tetapi kalau kita catat di temuan survei kita.
Sudrajat dan Saihu yang kelihatannya melompat di luar dari range yang kita bisa pahami dari temuan survei di akhir bulan.
Anda sudah prediksi bahwa akan ada loncatan sebesar itu di Jawa Barat?
Tidak, tidak.
Saya kira ini di luar dari.
Range yang bisa kita baca dari temuan survei yang di akhir.
Berarti ada manuver yang luar biasa dong.
Antara survei terakhir Anda capture itu cukup terakhir kan Mas ya Abbas ya?
1 Juni terakhir.
Juni itu kan kemudian sampai 27 Juni itu kan pendek sekali, 3 minggu.
Apa yang membuat 3 minggu ini menjadi luar biasa?
Ada manuver yang kemudian membuat suaranya melonjak tajam seperti ini?
Dan juga tentu saja Deddy Miswar juga cukup.
Cukup banyak menurun, ya.
Kalau penurunan Deddy Mizwar itu.
Saya kira berada di range statistik yang kita baca.
Memang pendukung lemahnya di kisaran itu.
Jadi sekitar 30-an persen.

Ridwan Kamil saya kira agak di luar range juga penurunannya.
Kalau kita lihat dari hasil hasil exit poll.
Maka kita bisa sedikit menjelaskan.
Kenapa ada lompatan di Sudrajat?
Saihu.
Yang pertama kita.
Memahami bahwa ada perubahan kinerja yang sangat luar biasa di bulan terakhir.
Nah, penting juga dimengerti bahwa secara personal ketokohan Sudrajat dan Saihu mungkin tidak terlalu kuat.
Tetapi secara institusi mereka ini disupport oleh dua sistem yang sama sama kuat.
Oke, berarti supporting systemnya yang kemudian membuat.
Supporting system yang membuat lompatan ini.
Faktor apa? Partai politik atau?
Pertama Ahmad Heriawan sebagai gubernur.
Ahmad Heriawan dua kali menjadi gubernur.
Sudah pasti akan dia sudah membangun infrastruktur politik yang sangat kuat di Jawa Barat ini.
Di berbagai sektor.
Di semua kabupaten kota dan masuk ke berbagai institusi.
Tidak mungkin Ahmad Heriawan.
Tidak bekerja secara sistematik untuk mendukung kader partainya sendiri.
Oleh karena itu saya memahami bahwa.
Investasi politik, investasi program yang dilakukan Ahmad Heriawan dalam 10 tahun terakhir.
Dan mungkin juga di akhirnya itu tidak memberikan efek politik yang cukup signifikan.
Jadi faktor endorsement akhir ini.
Melalui program dan melalui partisipasi langsung setelah dia selesai masa jabatannya.
Jadi bisa bebas berpolitik gitu ya.
Bisa bebas politik dan all out bekerja.
Yang kedua, faktor.
Kerja partai politik.
Dalam hal ini Gerindra dan PKS sebagai institusi.
Nah, kita melihat lompatan yang luar biasa sebelum akhir pensiun dan setelah akhir pensiun.
Itu perubahan setelah Aher bekerja itu kelihatan betul efeknya.
Dan Gerindra dengan PKS ini secara langsung memang berhasil mengkonsolidasi pendukungnya.
Di survei-survei sebelumnya kita melihat pendukung
kita melihat pendukung gerindra dan pks itu masih tersebar
Ada yang ke Ridwan Kamil juga sebagian, ada juga yang ke Pak Sudrajat, ke Pak Anton dan Pak Hasanuddin.
Ada itu tersebar.
Ke Deddy Mizwar juga masih ada saat itu.
Tapi di exit poll kita melihat.
Mayoritas hampir 80-an% pendukung Gerindra dan PKS itu berada di barisan.
Jadi kembali ke khitohnya gitu ya.
Setelah kemudian berkeliling atau berkelana ke mana-mana.
Sekarang terkonsolidasi. Itu artinya mesin partai terkonsolidasi dengan baik.
Adakah dari yang calon calon lain misalnya Ridwan Kamil atau Deddy Miswar yang kemudian paling banyak tergerus ke pasangan ini?
Adakah faktor faktor eksternal itu misalnya?
Deddy, pendukung Deddy Mizwar saya kira yang tergerus lebih banyak ketimbang pendukung Ridwan Kamil. Oke.
Terambil ke Sudrajat.
Itu Jawa Barat, kita akan lihat dari Jawa Tengah misalnya.
Bagaimana kita lihat Jawa Tengah?
Oke, Ganjar Pranowo ini sangat predictable atau mengejutkan juga?
Agak mengejutkan karena apa namanya.
Kalau, nah ini juga menjelaskan.
Faktor tokoh Sudirman dan Ida Fauzia.
Tidak cukup untuk mengangkat elektabilitas mereka hingga di angka.

Kira salah satu penjelasannya di situ.

Instrumen partai politik.
Mesin partai politik yang efektif memobilisasi dukungan.
Itu bisa memungkinkan terutama karena Sudirman Said sudah dari jauh-jauh hari teridentifikasi diri sebagai bagian dari oposisi.
Itu yang kemudian membuat akhirnya kekuatan oposisi di Jawa Tengah terkonsolidasi.
oke meskipun itu tidak bisa mengalahkan petahannya yang cukup besar dan yang terakhir di jawa tengah terkonsolidasi di sudirman said

oke bagaimana dengan jawa timur
Ya, Jawa Timur itu relatif konsisten antara temuan kita. Jawa Timur.
Oke, ini dia.
Relatif konsisten, tidak banyak perbedaan.
Memang Saifullah Yusuf dan Putih Guntur mengalami kenaikan.
Terutama saya kira kita juga tahu dalam bulan terakhir.
Baik PKB maupun PDI.
Bekerja luar biasa di Jawa Timur.
Mengerahkan sumber daya yang cukup besar.
Bahkan Bu Mega, Cak Imin, Pak Agil Siraj bahkan diundang untuk datang ke sana.
Terakhir pas Haul Bung Karno juga kemudian ada selebrasi besar-besaran di sana ya.
Tapi menurut saya ini patternnya tidak jauh berbeda dengan temuan survei kita di akhir bulan Mei.
Ini yang cukup predictable menurut
Ini yang kelihatan konsisten, tidak ada anomali.
Masih dalam margin yang kemudian bisa dipersengketakan nggak menurut anda?
Saya kira ini sudah relatively solid.
Kalau secara statistik ini ukuran kita.
Kalau udah di dua kali margin error.
Perbedaan antara keduanya menurut kita sudah solid.
Apakah betul-betul solid, versi solid seperti Anda?
Atau kalau bahasa Maduranya solid itu sulit katanya.
Apakah solid versi Madura atau solid versi Anda?
Kita akan bahas nanti dengan partai partai politik.
Bagaimana perspektif partai partai politik melihat hasil konfigurasi pilkada serentak kali ini.
Kami akan kembali usai jeda berikut ini, tetaplah di CNN Indonesia.
Anda masih di program spesial Quick Count Pilkada Serentak 2018.
Dan sebelum kita akan membahas bagaimana perspektif partai politik dalam melihat hasil pilkada serentak kali ini.
Saya akan mengajak Anda.
Untuk jalan-jalan sedikit ke Pontianak, Kalimantan Barat.
Dan saat ini saya sudah bersama dengan Gubernur Kalimantan Barat terpilih versi hitung cepat.
Ada Bapak Sutar Miji.
Selamat malam Pak Sutar Miji.
Pak Sutar Miji, sebelumnya saya mau tanya.
Apakah Anda sudah mendapatkan ucapan selamat dari lawan lawan politik Anda?
Pak Sutarmidji, selamat malam.
Anda bisa mendengar suara saya, Pak Sutar Miji?
Budi Adiputro dari CNN, Pak.
Selamat malam Pak Sutar Miji.
Selamat malam Pak Sutar Miji.
Halo Pak Sutar Miji.
Apakah kita sudah tersambung dengan Gubernur Kalimantan Barat terpilih versi hitung cepat?
Bapak Sutar Miji?
Baik.
Oke, kami ingin menginformasikan bahwa saat ini.
Gubernur Kalimantan Barat terpilih versi hitung cepat.
Yang sedang berkorespondensi dengan kami sebenarnya.
Saat ini tengah kabarnya, tengah mendapatkan telepon.
Dari Presiden Joko Widodo.
Mungkin telepon yang berkaitan dengan ucapan selamat.
Selamat malam Pak Sutarmidji.
Pak Sutar Miji.
Kami mendengar barusan Anda mendapatkan ucapan selamat.
Atau mendapatkan telepon dari Presiden Jokowi?
Betul itu Pak Sutarmidji?
Jadi Presiden Jokowi mengucapkan selamat?
Atau seperti apa?
Nggak usah bahas yang itu, bahas yang.
Sebelum kita akan membahas.
Apakah Anda juga sudah mendapatkan ucapan selamat dari lawan lawan politik Anda gitu?
Pak Sutar Miji.
Mungkin masyarakat banyak yang ingin tahu Pak Tarmizi.
Apa sebenarnya kunci kemenangan seorang Sutarmidji di Pilkada Kalimantan Barat?
Yang kabarnya ini agak ketat dan juga cukup panas gitu.
Dikabarkan gitu Pak Tarmiji.
Kecuali memang udara Pontianak sedang panas memang.
Tapi kalau pilkadanya enggak lah ya.
Nah, kuncinya adalah kita menjual program ya.
Dan program kita selaras dengan yang dilaksanakan pemerintah sekarang ini.
Yaitu infrastruktur ya, dan pengembangan ekonomi daerah.
Itu yang kemudian menjadi kunci kemenangan Anda ya Pak Tarbiji ya di Kalimantan Barat.
Bagaimana dengan kerja partai partai politik, relawan atau hal hal lain gitu Pak Tarmiji yang mungkin menjadi unggulan Anda gitu?
Memenangkan kontestasi yang cukup ketat.
Ya, kita melihat partai politik bisa bersinergi dengan relawan ya.
Kalau gitu kita manage dengan baik, insya Allah akan sukses.
Pak Tarmiji.
Kan kalau kita lihat, kalau kita baca informasi informasi mengenai pilkada Kalimantan Barat.
Ini kan dikabarkan, diprediksi gitu ya, persaingannya ketat.
Bahkan kayaknya rawan apa namanya rawan isu sara segala macam.
Anda melihat hal hal yang dikhawatirkan publik itu terjadi?
Jadi nggak Pak selama masa kampanye sampai masa pilkada kali ini?
Kalau masa kampanye tidak.
Bahkan saya bisa pulang dan menempuh jarak sekitar 600 kilo dan sampai malam juga jam 2, jam 3 malam juga nggak apa-apa. Ya.
Dan juga tadi dari hasil perolehan suara di beberapa TPS yang di situ mayoritas non muslim.
Saya mendapat suara.

Jadi ada beberapa kawasan memang kita sudah clear ya dalam hal masalah politik identitas itu tidak lagi menonjol gitu.
Baik, itu kesimpulan Anda Pak ya, bahwa memang Anda menang di basis-basis non muslim.
Itu menunjukkan bahwa masalah identitas nampaknya sudah selesai di Kalimantan Barat gitu ya Pak Sutarmidji ya.
Jadi memang unggulannya adalah rekam jejak dan program.
anda kan ini didukung partai partai yang cukup banyak ya pak
Partai-partai yang cukup beragam nih Pak Tarmizi kalau kita lihat konfigurasi, terutama kalau kita konfigurasikan dengan politik nasional.
Apakah dalam komitmen dukungan Anda atau dukungan partai politik kepada Anda itu ada komitmen mendukung capres-capres tertentu ini?
Nggak, Pak, di pilpres mendatang gitu?
Tidak ya, tapi kita kan harus menselaraskan partai mendukung kita gitu ya.
Dan itu harus karena saya bagaimanapun didukung oleh partai-partai itu.
Diusung juga ya.
Dan saya harus menselaraskan program saya dengan mereka.
Kalau kita lihat kan apa namanya partai partainya juga cukup beragam, Pak.
Ada partai oposisi atau partai koalisi pendukung pemerintah.
Ini kalau misalnya sama-sama meminta dukungan dari Pak Tarmizi.
Pak Tarmiji pilih yang mana nih Pak?
Sudah dipikirkan belum, Pak?
Yang lebih banyak dukung saya gitu.
Pak Tarmiji terakhir ini.
Apa yang bakal berbeda?
Yang akan kita lihat dari wajah Kalimantan Barat.
Jika Sutarmidji sudah dilantik dan memimpin Kalimantan Barat.
Dalam waktu yang paling cepat.
Perubahan yang paling cepat yang bisa Anda lakukan.
Setelah memimpin Kalimantan Barat nanti Pak Tarmiji?
Ada tiga hal yang harus diubah secara cepat di Kalimantan Barat.
Yang pertama infrastruktur jalan ya.
Kedua kesehatan ya, rumah sakit.
Dan ketiga pendidikan.
Ini harus kita selesaikan secara cepat ya.
Dan target saya.
Kita akan bekerja sama dengan pusat.
Untuk menyelesaikan jalan-jalan yang memang sangat sulit.
Untuk dilalui masyarakat di Kalimantan Barat ini.
Ada sekitar 300 sampai 400 km.
Dan saya berharap satu periode masa jabatan saya itu selesai semua.
Oke, itu yang kemudian Anda akan janjikan dan Anda harapkan.
Ketika memimpin Kalimantan Barat nanti.
Terima kasih Pak Sutarmidji.
janji anda komitmen anda akan dicatat oleh

Kami semua media dan juga tentunya publik Kalimantan Barat.
Jadi siap-siap Pak nanti ditagih janji politiknya oleh masyarakat dan publik.
Terima kasih sekali lagi.
Sutarmidji, Gubernur Kalimantan Barat.
Terpilih versi hitung cepat yang sudah mau bergabung bersama kami.
Oke, seperti janji saya tadi.
Bagaimana kira-kira perspektif partai partai politik?
Melihat pilkada serentak kali ini.
Terutama kalau kita lihat ya.
Dari konfigurasi dan hubungannya ya.
Dengan konfigurasi politik nasional.
Tidak hanya Bang Abbas di sini yang menemani kita.
Sudah ada atau saya sudah ditemani.
Tiga politisi partai politik yang bisa dianggap ini.
Menjadi motor poros politik nasional ke depannya.
Pertama ada politikus PD Perjuangan.
Bang Maruarar Sirait.
Terima kasih Bang Ara.
Kemudian ada Wakil Sekjen Partai Gerindra.
Bang Andre Rosiade.
Yang banyak senyum nih kayaknya malam ini.
Terima kasih Bang Andre.
Kemudian juga ada Mbak Imelda Sari.
Ketua Divisi Komunikasi Publik Partai Demokrat.
Terima kasih Mbak Imelda.
Kita akan lanjutkan dialog.
Akan mengevaluasi bagaimana kerja motor politik.
Dalam memenangkan calon calonnya di pilkada serentak kali ini.
Usai jeda berikut ini.
Pilkada serentak 2018 sudah selesai.
Hasil hitung cepat atau quick count telah menunjukkan hasil.
Meski bukan merupakan hasil akhir.
Hitung cepat selama ini bisa menjadi gambaran.
Siapa yang menjadi pemenang.
Di Jawa Barat.
Pasangan Sudrajat dan Ahmad Saiku.
Menempati urutan kedua di bawah Ridwan Kamil.
Jawa Barat dengan 32 juta daftar pemilih tetap.
Yang merupakan lumbung suara terbesar.
Merupakan salah satu faktor.
Penentu dalam Pilpres 2019 nanti.
Sementara itu di Jawa Tengah,
Pasangan Sudirman Said Ida Fauzia.
Menempel ketat Ganjar Pranowo Taj.

Hal ini disambut baik oleh Partai Gerindra.
Anggota Badan Komunikasi DPP Gerindra.
Andre Rosiade menganggap.
Tipisnya perolehan suara.
Menandakan keinginan masyarakat Jawa Tengah.
Mendapat pemimpin baru, termasuk presiden.
Andre menyebut angka perolehan hitung cepat.
Sudirman Ida tak mencerminkan.
Jawa Tengah sebagai kandang banteng.
Di Jawa Timur.
Atas Gus Ipul Putih Guntur Soekarno.
Jawa Timur mempunyai daftar pemilih tetap terbanyak.
yang kedua setelah jawa barat dengan tiga puluh satu juta

Ada sejumlah hal yang membuat
Pilkada serentak 2018 terasa.
Pengamat politik Gun Gun Herianto mengatakan.
Hal ini bisa terlihat dari jumlah pemilih.
Daftar pemilih tetap atau.
Daftar pemilih sementara atau.
tps pemilu dua ribu sembilan belas
Meskipun koalisi di pilkada.
Tidak sama dengan koalisi nasional.
Bukan berarti partai-partai tidak.
Menjadikannya modal untuk pemenangan Pilpres.
Mereka akan dapat memetakan.
Terutama untuk daerah-daerah kunci seperti
Jawa, Sumatera Utara, dan Sulawesi Selatan.
seperti jawa sumatera utara dan sulawesi selatan

kita mulai dialognya sudah seru

kita sudah mulai main main
On the recordnya harap disimpan dulu. Saya mau.
Kita udah mulai nih, Bang.
Itu salah kau sendiri. Oh.
Kita mau tanya Bang Abbas dulu sebelum politisi-politisi ini berbicara dan membela diri.
Saya mau tanya Bang Abbas, seberapa ini kan saya undang di sini ada Mbak Imelda Partai Demokrat, Bang Ara Partai Perjuangan, Gerindra.
Ini dianggap banyak orang, termasuk pengamat-pengamat seperti Anda, sebagai motor lah, poros-poros koalisi di tahun politik 2019.
Tapi sebelum bicara 2019, gimana partai-partai ini mengawal atau performanya di pilkada serentak kali ini?
Dari mulai Demokrat dulu lah, Bill. Dari ujung sini, ladies first.
Demokrat, saya kira gini, Demokrat saya kira belum terlalu fokus pada pemenangan calon-calon gubernur saat ini.
Demokrat saya kira lebih banyak berinvestasi untuk membesarkan ahy.
Oke. Wah, itu tanya dulu, betul nggak begitu? Investasi membesarkan AHY, jadi nggak fokus memenangkan calon ya? Iya.
Maksudnya banyak yang kalah gitu calonnya?
Kalau ini saya kurang sepakat.
Tunggu dulu, belum. Belum. Biar dia evaluasi. Iya, evaluasi.
Karena saya kira cara Demokrat menempatkan AHY sebagai ketua Kogasma terlihat betul ingin menjadikan pilkada ini sebagai panggung utama AHY mengangkat.
Jadi tidak penting calonnya seperti apa dan di mana. Kalau kita lihat, coba lihat aja calon-calonnya.
Maka yang paling penting adalah AHY bisa jalan dan mendapatkan panggung di tempat itu.
Kita lihat itu statistiknya Demokrat sambil Anda menjelaskan ya Bang.
Kita lihat statistiknya Demokrat di hasil quick count dan juga beberapa tempat.
Kita lihat prestasinya seperti apa, boleh ditampilkan grafisnya?
Siapa calon-calon dari Demokrat yang menang? Nah, ini Jawa Barat ya.
Ini capaian mesin parpol pemenangan paslon Partai Demokrat di Jawa Barat kalah.
Kemudian ini betul ya Mbak Imelda ya?
Yang ya, Jawa Barat ya.
Lihat lagi, apakah ini nampaknya salah ya?
Sulsel bukan.
Bukan ya? Oke, oke. Kami mengalami kesalahan grafis. Oke.
Nanti perlu dievaluasi lagi.

Namanya juga manusia, Bang. Kalau kata Bunda Dorce tempatnya salah dan dosa. Ayo kita.
Jumlah perolehan apa namanya calon-calon gubernur misalnya dan bupati saat ini memang belum bisa diatribusi pada sumber daya partai-partainya.
Karena yang diusung tidak selalu kadernya.
Tetapi untuk kasus Demokrat ini memang khas dibanding partai-partai yang lain.
Dibanding misalnya Nasdem.
Nasdem itu menjadikan pilkada ini sebagai investasi membangun jaringan ke bawahnya.
Karena tidak sedang menjual tokoh sentralnya di pusat.
PDIP itu jelas PDIP ingin membangun basis infrastruktur politik ke bawahnya.
Serius gitu jadi ya.
Jadi lebih serius fokus, apalagi yang Gerindra.
Gerindra dan PKS sebagai oposisi jelas dia ingin investasi untuk menjadikan ajang pilkada ini batu lompatan untuk pileg dan pilpres 2019.
Jadi fokusnya ke bawah dan fokusnya pada penempatan kader-kader yang bisa membantu mengangkat suara partai.
Ini kita masih bicara Demokrat dulu. Jadi menurut Anda tetap tadi tesis Anda.
Bandingkan dengan Demokrat.
Demokrat itu terlihat lebih rileks soal membangun jaringan partai ke bawah.
Dan lebih fokus pada membangun brand image AHY.
Dan memakai momentum pilkada serentak.
Momentum pilkada serentak ini untuk memperbaiki brand Gerindra.
Dan menunjukkan leadership.
Dan ingin membentuk brand Demokrat.
Yang baru dengan kemunculan AHY.
Padahal tugas utama Pak AHY adalah sebagai ketua Kogasma yang memenangkan juga di pilkada.
Pilkada-pilkada serentak.
Tapi kalau kita lihat di berbagai daerah, misalnya kita lihat di Lampung, kita lihat di Sumatera Utara, kita lihat di Jawa Barat misalnya.
Investasi pada basis basis kekuatan partainya terlihat lebih.
Oke, kita beralih ke Bang Ara dulu, PDI Perjuangan, partai.
Belum boleh jawab dulu ya?
Belum, belum, nanti sekalian dijawab.
Boleh deh jawab dulu deh, komentar sedikit deh.
Yang pertama.
Kita bantu.
Bang Ara co-host saya hari ini.
Jadi yang pertama bahwa kehadiran AHY sebagai ikon dari Partai Demokrat dalam hal ini termasuk juga kehadiran Pak SBY di misalnya pada saat kita Tour de Java kemarin.
Itulah salah satu yang kemudian justru membantu menaikkan pada saat COVID.
Di saat kampanye terakhir itu Mas Agus di Madiun, Ibu Mega di Madiun juga, kita di Kabupaten Madiun.
Percaya nggak?
Tugasnya lebih ringan hari.
ini yang pertama
Ya, saya harus menjelaskan itu. Kemudian juga salah satunya kehadiran Pak SBY di Jawa Timur itu.
Dan juga kalau kita mau menunjukkan Sumatera Utara bahwa kami ikut mendukung di Sumatera Utara dan itu menang.
Itu karena kehadiran Pak SBY dan juga Mas Agus di Sumatera Utara.
Bukan mendompleng pilkada serentak untuk AHY saja.
Dari total 142 pilkada yang kami dapatkan kemenangan.
Selain dengan gubernur dengan.
Mas Ganjar sendiri.
Saya pikir juga ada efek Demokrat di kemenangan Mas Ganjar kali ini.
Jadi Demokrat ikut berkontribusi positif.
Jadi nggak cuma numpang doang.
Ya tentu saja. Mas Abbas.
Jawa Timur jelas itu hometownnya Pak SBY dan jangan lupa juga di situ ada Pak Karwo, gubernur masih berjalan.
Sama seperti di Jawa Barat, saya kira.
Dan investasi selama kepemimpinan.
10 tahun Pak Karwo sangat besar.
Dan kalau Pak SBY itu jelas dia pulang kampung di sana.
Dia ingin mempertahankan basis politiknya di wilayah Jawa Timur bagian selatan.
Tapi di daerah lain?
Di daerah lain saya kira tidak sebesar di Jawa Timur investasi Demokrat untuk membangun basis partainya.
Maka yang terlihat menurut saya secara umum gambarnya adalah Demokrat belum optimal menggunakan pilkada ini untuk membangun basis basis organisasi politik sampai ke bawah.
Yang lebih banyak jadi highlight adalah menjadikan AHY sebagai bintang di Partai Demokrat.
Oke, jadi tesisnya tetap sama meskipun Anda sudah jelaskan panjang lebar tadi, Mbak Imel. Kalau
Kalau Bang Ara nih, PDI Perjuangan ini yang hari ini tampil dengan konsisten pakai baju merah.
kecuali andri pakai ungu saya tidak tahu partai apa itu
saya kira untuk pdip itu saya hanya mencatatkan

Untuk PDIP itu saya hanya mencatat.

Yang pertama, di beberapa tempat kita mencatat ada diskoneksi antara kehendak partai dengan kehendak pemilih.
Jadi kalau kita lihat di Jawa Timur, kita lihat Jawa Barat, kita lihat juga di NTT, di Sumut.
Pemilih PDIP itu tidak selalu mendengar yang diinginkan oleh DPP.
Untuk memilih calon. Misalnya.
Yang paling gampang di Jawa Barat misalnya.
Tetapi kalau kita lihat.
Ke mana arah dukungan di Pilgub Jawa Barat ini?
Pendukung PDIP itu justru memilih Ridwan Kamil dan ke Asik.
Sorry, ke Ridwan Kamil dan asik.
Bukan Deddy Miswar.
Deddy ada juga terdistribusi.
Tapi jumlahnya sedikit lebih banyak.
Tidak, ini endorsement PDIP kepada pasangan TB Hasanuddin dan Anton Karlian.
Tidak sepenuhnya dituruti oleh konstituen gitu.
Cuman apa yang memperoleh keuntungan paling besar Ridwan Kamil.
Itu jadi problemnya PDIP saja atau semua partai juga begitu?
Kadang-kadang suka jaka sembung bonggol.
Nggak nyambung gitu antara.
Iya, hampir semua partai.
Tetapi untuk PDIP itu proporsinya terlalu besar.
Misalnya di Jawa Timur.
Hampir separuhnya tuh.
Pemilih PDIP berpindah ke Hovifah.
Sebelum saya kasih kesempatan Bang Ara untuk menanggapi.
Kita tampilkan yuk grafisnya.
Seberapa banyak sih PDI Perjuangan menang?
Mungkin ya, mudah-mudahan ini nggak salah lagi.
Kalau salah saya.
Kita mengerti hukum dengan Bang Ara ini.
Salah lagi kita.
Oke, kita akan break dulu.
Kita akan break dulu, Bang Ara.
Nanti kita akan kembali saja berikut ini.
Grogi datanya.
Tetaplah bersama kami. Lihat Bang Areng.
Dari pemilihan wali kota Makassar.
Sulawesi Selatan hitung cepat sejumlah lembaga survei.
Memenangkan kota kosong mengalahkan capaian suara dari calon tunggal.
Pasangan Munafri Arifuddin dan Andi Rahmatika Dewi.
Dalam hitung cepat, Jaringan Suara Indonesia atau JSI.
Dan Lingkaran Survei Indonesia.
Meski demikian, calon tunggal wali kota Makassar.
Munafri Arifuddin mengklaim memenangkan pemilihan wali kota Makassar.
Pernyataan Munafri ini berdasarkan data real count.
Sejumlah saksi di TPS Makassar.
Ini kan basisnya sampling, ya, sampel ya.
Sehingga bisa saja tidak sama dengan apa yang kita miliki.
Sehingga di tabulasi data kita.
Yang merupakan real count.
Ini memperlihatkan angka yang berbeda.
Sehingga ini harus kita sampaikan juga ke masyarakat.
Jangan gara-gara satu lembaga survei ini.
Ini menjadi opini yang dibangun untuk seluruh warga Kota Makassar.
Harus ada data pembanding.
Hasil real count tim APC itu sendiri.
Itu tadi selingan dulu karena ada fenomena khusus.
Di Makassar, Sulawesi Selatan.
Bang Ara, saya kasih Anda hak jawab.
Tadi kan disampaikan Mas Abbas.
Kalau Demokrat AHY melakukan konsolidasi.
Walaupun Mbak Imelda berbeda.
Tapi kita juga punya pandangan sendiri ya.
Kita menghormati pandangan pandangan yang ada.
Juga PDI Perjuangan.
Saya sampaikan bahwa saya hari ini pakai baju merah.
Supaya kader-kader PDI Perjuangan juga semangat.
Biar gepeng tetap banteng.
Kita juga.
jadi pengaku gepeng jadi pengaku gepeng

sekali di pnk serta kali ini atau
Kita sudah biasa menghadapi pasang surut ya.
Kita tahan jadi oposisi 10 tahun.
Mbak Mega memimpin kita 10 tahun tetap di luar pemerintahan.
Dan pada saat Mbak Mega tahun 2004.
Dia bisa memajukan dirinya.
Tapi dia memilih Jokowi untuk jadi calon presiden.
Dan hari ini kita tahu datanya.
dari reformasi tahun sembilan puluh delapan
Pemilu sudah ada 4 kali.
sembilan puluh sembilan pd perjuangan menang
dua ribu empat demokrat pemilu menang

dua ribu empat belas pd perjuangan menang

Tidak ada partai yang bisa menang dua kali berturut turut pasca reformasi.
Dan kita tahu semua data survei mengatakan.
Kalau hari ini adalah pemilu legislatif.
Akhirnya inilah kesempatan PDI Perjuangan.
Dengan merebut kepercayaan rakyat membuat sejarah.
Kalau Bung Karno mengatakan menghormati sejarah.
Belajar dari sejarah, jangan lupa sejarah jas merah.
ini kesempatan kita membuat sejarah
Tapi evaluasi yang dikatakan Bang Abbas setuju nggak?
Bahwa tidak nyambung sebenarnya antara keinginan konstituen dengan apa.
Kita lihat data ya.
Tadi saya baca, tadi Mas Andre juga sampaikan.
Konfirmasi misalnya Emil menyatakan mendukung Jokowi 2019.
Kemudian Kofifah juga sudah menyampaikan mendukung Jokowi 2019.
Nurdin Abdullah Sulawesi Selatan sudah menyampaikan seperti itu.
Tadi saya bicara sama Erlangga, Ketua Umum Golkar juga.
Calon Golkar di mana yang menang juga mendukung.
Jadi artinya PDI pasti mendukung Jokowi.
Kalau kita lihat data data yang ada.
Memang itu belum tentu bisa ada, bisa tidak ada korelasi.
Antara legislatif, bupati, wali kota, gubernur, dan presiden.
Ada yang ada, ada yang tidak ada.
Saya kasih contoh Demokrat dengan segala hormat.
Betul itu basisnya Pak SBY.
Dari berbagai data kalau survei.
Demokrat surveinya jauh di bawah PKB dan PD Perjuangan sebagai partai.
Boleh dicek, betul Mas ya?
Itu semua kita punya datanya lah ya begitu.
Jadi itu realita yang ada.
Walaupun event di Jawa Timur.
Itu faktanya seperti di Jawa Barat.
Pd Perjuangan di atas Gerindra dan Demokrat sebagai partai.
Makanya tadi segian saya Mas Hasto bagian dari konsolidasi partai.
Bang Ara, mohon maaf ditahan dulu Bang Ara.
Tadi ini ada situasi yang kemudian tadi sudah kita tampilkan.
Apa yang terjadi di Makassar.
Dan kita akan tersambung sekarang ke Makassar, Sulawesi Selatan.
Nanti kita akan lanjutkan dialog yang menarik ini.
Untuk mendalami fenomena pertarungan antara calon tunggal dengan kota kosong.
Di Kota Makassar malam hari ini.
Kami sudah terhubung melalui sambungan telepon dengan calon wakil wali kota Makassar,
Atau yang lebih dikenal dengan panggilan Ibu Cicu.
Selamat malam Ibu Cicu.
Selamat malam, Mas.
Ibu Cicu, ini jadi yang benar yang mana?
Anda mengklaim menang di pilkada atau pilwalkot Makassar.
Sementara dua lembaga survei.
Meyakini atau menunjukkan data bahwa Anda kalah gitu.
Jadi yang situasinya gimana sih, Bu Cicu?
Iya, jadi kami juga melakukan rekapitulasi data.
Lewat real count dan ini kami lakukan.
Dari data C1 yang terkumpul di 2.670 TPS.
Sehingga kalaupun ada beberapa lembaga survei yang mengklaim kemenangan kota kosong.
Kita pikir nanti yang akan diakui adalah hasil dari KPU.
Sehingga alangkah baiknya kalau kita menunggu sama-sama dengan tenang hasil dari KPU.
Karena kami pun juga hari ini bisa mengklaim bahwa.
Dari hasil yang kami punya, kami memenangkan pertarungan di Kota Makassar.
Iya, tapi kenapa sebelum ada keputusan atau pengumuman dari KPU?
Kenapa ada juga klaim kemenangan dari pihak Anda, Bu Cicu?
Ya, sebelum kan tadi Anda katakan kita masih menunggu.
Apa namanya hasil putusan dari KPU tentang siapa yang menang.
Tapi kenapa sudah ada klaim kemenangan juga ini, Bu?
Jangan sampai masyarakat dibuat bingung oleh hasil-hasil dari lembaga.
Yang sebenarnya tidak menjadi acuan dari hasil resmi.
Oleh karena itu kami pun melansir data yang kami punya.
Untuk paling tidak masyarakat juga perlu mengetahui bahwa.
Kami juga melakukan tabulasi data sendiri.
Baik, jika memang Ibu, kita berandai-andai Ibu ya, misalnya.
Apa yang dikatakan dua lembaga survei itu memang betul terjadi.
Seperti hasil rekapitulasi KPU.
Gimana komentar Anda terkait dengan hasil ini misalnya gitu Bu Cicu?
Saya pikir sampai hari ini kami tetap optimis ya.
Kami memenangkan pertarungan di Kota Makassar.
Dan ini berdasarkan data yang kami punya, Pak.
Oke, banyak yang menganggap Bu Cucu tingginya angka kotak kosong itu.
Adalah representasi suara yang orang orang yang mungkin saja menolak Anda.
Anda rasa mayoritas warga Makassar menolak atau resisten kepada Api Cicu sendiri, Bu Cicu?
Saya pikir tidak seperti itu.
Karena kalau kita lihat dukungan partai dan juga penerimaan masyarakat juga cukup bagus.
Jadi ya, saya pikir tidak digiring ke arah itulah.
Baik, yang terakhir Bu Cicu, ini pertanyaan yang menggelitik saya.
Muncul beberapa anggapan dari banyak orang, sebagian pihak gitu ya Bu ya.
Bahwa Anda ini bisa maju sampai titik ini melawan kota kosong misalnya.
Atau mungkin bisa menang seperti ini.
Itu ada karena ada intervensi kekuasaan katanya.
Kemudian ada hubungan kekerabatan dengan salah satu orang kuat di republik ini.
Gimana Anda menjawab komentar atau tudingan tudingan seperti itu, Bu Cicu?
Ya, kita kan tidak pernah minta dilahirkan oleh keluarga siapa dan siapa, Mas.

Tidak ada hubungannya sama sekali.
Kalau terkait dengan isu-isu kekuasaan tersebut, karena intensitas sosialisasi kami yang kami bangun.

Pikir janganlah kita bicarakan soal isu.

Kita akan terus menanti nanti bagaimana hasil rekapitulasi resmi dari KPU Makassar ya Bu Cicu.
Terima kasih atas perbincangannya malam hari ini, Ibu Andi Rahmatika Dewi.
Atau yang lebih dikenal dengan panggilan Ibu Cicu, calon wakil wali kota Makassar.
Bang Ara, silakan lanjutkan.
Mohon maaf Bang, ada interupsi sedikit. Jadi kita.
Bahas kan bagaimana pemilih legislatif.
Punya karakteristik sendiri.
Faktor partai ada.
Faktor caleg pasti juga penting.
Pilkada juga gitu.
Karena ya pilpres juga gitu.
Kita sudah banyak contoh lah bagaimana dukungan.
Partai besar, tapi kalau figurnya.
Nggak tepat ya belum tentu kan begitu.
Kita juga tahu ada.
Figur, ada mesin politik.
Ada logistik, itu adalah hal-hal yang.
Menjadi penting dalam faktor-faktor.
Pemenangan apakah pileg, pilpres.
Secara umum cukup happy nggak, Bang?
Pdi Perjuangan dengan hasil pilkada serentak kali ini?
Ya, tentu kita akan melakukan.
Evaluasi tadi saya telepon ketua.
Fraksi Mas Utut dan.
Juga kesekjennya internal.
Tentu akan adalah suatu evaluasi.
Apa yang perlu diperbaiki.
Apa yang perlu.
Apakah mekanisme, apakah.
Karena kan tidak bisa.
Orang itu tiba-tiba jadi tokoh.
Menjadi tokoh itu perlu proses panjang.
Contoh Jokowi dia jadi wali kota.
Gubernur, presiden, tidak bisa tiba-tiba.
Dan Anda lihat banyak dari calon-calon PDI Perjuangan.
Yang ujuk ujuk tiba-tiba. Anda akui itu, Bang?
Kita bicarakan evaluasi sistem ya.
Kita bicara sistem, siapa pun.
Saya pikir semua partai akan belajar.
Seseorang itu dua hal yang berbeda.
Tidak ada kalau kita lihat.
Orang-orang di Indonesia itu.
Orang orang besar itu ya dia memang real tokoh.
Dia berproses ya.
Bagaimana dia berjuang, bagaimana dia juga.
Tekanan, bagaimana juga pernah.
Pernah menang, pernah kalah. Jadi.
Nggak ada yang jalan pintas gitu loh.
Dan itu evaluasi ke dalam juga bagi pdi.
Perjuangan tadi ya bang ya.
Saya pikir semua partai ya, kita rasa.
Bisa menerima statement saya bahwa.
Tidak bisa walaupun sekarang.
Tapi orang juga perlu substansi.
Orang Indonesia juga akan melihat apa sih.
Tidak mau beli kucing dalam karung.
Orang akan melihat apa sih recordnya.
Apa sih yang diperjuangkan buat demokrasi?
Buat ekonomi kerakyatan, buat persatuan.
Calon-calon PDI Perjuangan sudah memenuhi.
Kaidah dan kriteria itu di pilkada serentak kali ini.
Jujur saja pasti ada yang sudah.
Ada yang belum.
Oke, ada yang sudah, ada yang belum. Itu diakui oleh Bang Ara. Kita harus Keberanian, keberanian.
Ngakuin. Semua partai pasti akan melakukan.
Baik, baik, itu evaluasi dari.
Internal dari Maruarar Sirait.
Politikus PD Perjuangan. Bagaimana dengan Partai Gerindra?
Tadi Andre Rosiade senyum-senyum.
Tapi apakah hasilnya juga bisa membuat kita
Tersenyum, kita akan bahas itu di segmen berikutnya.
Bersama kami. Ya, mudah-mudahan dialog di
Off air juga seseru yang ada di.
Di Sumatera Barat Jokowi sering datang.
Tapi masih kalah. Ya begitu kan.
Kita terbuka saja justru.
Itu saya sebagai pendukung Jokowi senang sekali.
Kalau Jokowi hanya bangun Jawa Tengah.
Bali yang dia kuat ya.
Papua, itu dia bukan presiden Indonesia.
Kita belum sampai situ Bang Ara.
Bahkan bangun di daerah yang tempat dia kalah pun dia bangun.
Itu baru presiden Indonesia. Baik, nanti kita akan bahas itu.
Tapi Gerindra sendiri gimana evaluasi Anda, Bang Abbas?
Saya kira di beberapa tempat.
Di daerah-daerah yang besar.
Tokoh yang ada di film yang dari kecil saya sering.
Hanya di Jawa Barat saya kira yang signifikan.
Di Jawa Barat.
Hanya di Jawa Barat yang terlihat signifikan kontribusinya.
Di Jawa Timur tidak.
Tidak memberikan nilai tambah.
Jawa Barat signifikan.
Di Jawa Barat signifikan nilai tambahnya.
Untuk Partai Gerindra, untuk calonnya. Jadi.
Jadi kerja betul mesinnya.
Kita sedang pilahkan sebetulnya.
Kenaikan ASIK itu.
Apakah karena join berdua?
Dan PKS dan plus AHY.
Atau kita perbandingkan mana kontribusi yang paling banyak.
Karena itu satu kesatuan.
Tetapi di Jawa Timur nilai tambah Gerindra tidak tampak.
Oh, ini grafis yang benar nih. Oke.
Ini akhirnya benar juga gitu bang.
Dari Jawa Barat, Jawa Tengah, Jawa Timur, Sumatera.
Hanya Sumatera Utara dari lima daerah kunci kalau katanya.
Sumatera Utara saja nih yang menang.
Ini juga menurut Anda meskipun mesin motor atau mesin partai sudah bekerja keras.
Tapi memang belum, karena calonnya memang yang kurang.
Saya kira kalau di Jawa Tengah itu lumayan ngangkat.
Tapi di situ ada basis PKB.
Di Jawa Tengah itu, di daerah-daerah PKB.
Jadi saya kira tidak terlalu besar kontribusinya untuk kenaikan Sudirman.
Tidak, meskipun tentu saja ada.
Di Jawa Timur itu tidak.
Iya, yang utuh.
Ya hanya suara PKB dan pdip.
Itu pun utuh dalam pengertian.
Hanya pendukung PDIP dan PKB saja yang memilih itu.
Itu juga separohnya.
Kita beri hak jawab buat Andre Rosiade.
Ini kan kalau kata tokoh yang hadir di film yang dari kecil saya tonton setiap tahunnya gitu ya.
Jawa adalah kunci katanya.
Ini kalah semua di Jawa, Bang Andre.
Kita melihat bahwa dari awal calon yang kita usung.
Baik di Jawa Barat dan Jawa Tengah.
Surveinya memang sangat kecil.
Bahkan kalau kita lihat survei SMRC.
Sebulan sebelum pilkada.
Tertinggal jauh dibanding pasangan Rindu dan pasangan 2DM.
Tapi dengan mesin partai yang luar biasa.
Kalau saya mengevaluasi bahwa kita melihat bahwa mesin partai kita benar benar bekerja keras ya.
Dalam satu bulan terakhir ini.
Bagaimana perang infanteri door to door dari rumah ke rumah itu dimainkan.
itu memang sangat menarik
Lalu bagaimana serangan udara media sosial itu dimainkan.
Dan ini efektif menunjukkan bahwa pasangan asik belum tentu kalah di Pilkada Jawa Barat.
Kita masih tunggu real count yang akan diumumkan oleh KPU.
Karena ini versi hitung cepat ya?
SMRC. Jadi Jadi kemungkinan.
Kemungkinan apa pun masih bisa terjadi.
Lalu itu Jawa Barat ya.
Lalu Jawa Tengah, ini kandang banteng ya.
Seluruh survei menyatakan bahwa pasangan.
Sudirman dan Ida itu hanya 19, 20 gitu loh.
Bahkan sebulan sebelum pilkada juga dinyatakan seperti itu.
Tapi karena kerja keras ya, ini saya rasakan ya bang.
Bagaimana seluruh kader ya, baik PKB, Gerindra, PKS, PAN.
Dan seluruh relawan bekerja keras siang dan malam habis-habisan.
Karena kita ingin membuktikan bahwa banteng bisa kita tekuk di Jawa Tengah.
Gitu loh. Karena nggak terbukti kan?
Ya, tapi meskipun belum terbukti, tapi ini menunjukkan ini salah.
ini pdi sama p tiga aja
Bukan, ini PDI, P3, Pak. Golkar, ada Demokrat.
Jadi jangan salah, sebentar Pak Ara.
Jadi pasangan Ganjar ini didukung oleh PDI, P3, Partai Demokrat, Golkar.
Banyak partai yang mendukung.
Ya, Hanura, semuanya mendukung pasangan Ganjar.
Ini membuktikan bahwa 2019 kita bisa menekuk Pak Jokowi di Pilpres 2019.
Kami punya keyakinan itu. Itu asumsi.
Apalagi kalau di Jawa Barat dan Jawa Tengah ini masih ada perpanjangan waktu 2 minggu saja.
Kami meyakini Pak pasangan Asyik dan pasangan Sudirman Ida akan mengalahkan Rindu dan Pak Ganjar.
Tapi saya mau ke Mbak Imelda. Mbak Imelda.
Yang membuat kita, kurang seru nanti. Yang membuat kita khawatir ini kan satu hari atau 2 hari, kalau tidak salah seminggu.
Jelang apa pilkada serentak, Pak SBY kemudian kan mengungkapkan bahwa ada ketidaknetralan segala macam.
Ada potensi potensi kecurangan. Itu proven nggak di pilkada kali ini?
Ya, itu proven pada kita lihat ada Wakapolda Maluku yang dicopot.
Kemudian juga ada beberapa peristiwa misalnya Kapolda Sumatera Utara sampai ditegur oleh Kapolri.
Dengan foto yang beredar tersebut.
Ketidaknetralan itu mengarah dukung ke pasangan calon yang diusung.
Kira kita semua tahu ada yang dekat warna merah dan seterusnya.
Tapi poin kami begini, kami menyampaikan ucapan terima kasih kepada baik Kapolri, kemudian Menko Polhukam.
Kemudian panglima dan seterusnya.
Jokowinya juga terima kasih karena yang melakukan langkah.
Saya nggak tahu apakah itu memang.
Saya tambahkan Pak Jokowi. Pak
Susah banget kayaknya terima kasih sama Pak Jokowi.
Pak Jokowi akhirnya.
akhirnya memang menyampaikan
Saya sampaikan bahwa Pak Jokowi akhirnya memang menyampaikan setelah diprotes banyak orang. Poinnya.
Poinnya terima kasih untuk didukung kalimat ini.
Tapi poin kami bahwa 2 hari, sekitar hari Senin saya kira, Kapolri mengeluarkan instruksi yang menurut saya sangat loud and clear.
Dan itu kemudian juga diapresiasi oleh ketua umum kami bahwa apa yang kemudian menjadi gejala gejala di Sumut.
Di Kepri, di Riau, kemudian juga di Maluku dan di beberapa wilayah di Kaltim.
Itu kemudian menjadi dijawab langsung oleh Kapolri.
Berarti ujungnya semua fair dong, tidak ada ketidaknetralan.
Apalagi mendukung partainya Bang Ara katanya.
Kalau kita melihat pada pilkada hari ini, salah satu netralitas inilah yang kita harapkan yang kemudian membuat pilkada.
Apa ya?
Dalam proses pasti ada dinamika.
Tapi Anda akui itu bahwa ada indikasi-indikasi itu.
Itu tidak ada yang sempurna ya, saya rasa. Tapi masalahnya ujungnya.
Keuntungannya tapi buat siapa?
Masalahnya kalau saya pasti Pak Jokowi.
Bukan, maksudnya yang coklat kemarin tuh lebih banyak buat. Kalau kita
Itu harus mengakui ya dengan fair ya, membangun sistem yang demokrasi dengan 250 juta penduduk Indonesia.
Kalau ada respon, ada yang Pak Jokowi juga mengakui kok dalam berbagai kesempatan dia sering ngomong.
Kita terbuka aja Mas Arya, kalau ada yang kurang ya kita perbaiki.
Nggak mungkin kita semuanya bagus. Siapa sih yang sempurna, hanya Tuhan kok.
Jadi masalahnya kalau ada yang ngasih tahu nggak mau diperbaiki ya itu yang mungkin kebangetan ya.
Yang tidak sempurna juga durasi kita yang nggak terlalu banyak, kita akan bahas masa depan dulu.
Masa depan, bagaimana konfigurasi masa depan setelah pilkada serentak, what next?
Apakah akan berangkul rangkulan atau akan ada tiga poros seperti ini nanti yang kita lihat di Pilpres 2019?
Kami akan bahas itu 15 menit ke depan.
Usai jeda berikut ini.
Pertanyaannya, apakah konfigurasi pilkada akan berlanjut di pilpres mendatang?
Kayaknya partai-partai sudah terpolarisasi sejak Pilkada DKI Jakarta akan termanifestasi juga di Pilpres mendatang.
Tapi di pilkada serentak ini kayaknya campur baur juga bang ya.
Ini akan berlanjut atau Anda lihat?
Konfigurasinya akan seperti apa, Bang Abbas?
Saya kira masih terbuka sekarang ini.
Kalau kita lihat memang tidak ada yang konsisten antara koalisi di pusat dengan koalisi di provinsi dengan di kabupaten kota.
Data-datanya mungkin bisa sambil ditampilkan ya.
Jadi kalau kita berharap bahwa pilkada ini akan memberikan peta penguasaan wilayah bagi partai partai politik tertentu.
Saya kira itu terlalu berlebihan harapannya.
Karena peta itu tidak pernah clear cut saat ini.
Karena koalisi itu bercampur baur, bahkan saya kira lebih dari 6 wilayah.
PDIP kerjasama dengan PKS, PDIP juga dengan Gerindra, Gerindra dengan Demokrat.
Bercampur baur.
Apakah itu akan mungkin juga di pilpres mendatang?
Gerindra campur baur sama Bang Ara gitu misalnya, atau Gerindra sama Mbak Imel.
Nah, itu saya kira perhitungan konfigurasinya hanya Bang Ara yang tahu soal Dari pengamat seperti Anda mungkin koalisinya.
Saya kira masih mungkin.
Dari jumlah koalisi yang sekarang sudah ada di koalisinya Pak Jokowi, saya kira masih mungkin bertambah di situ. Oke.
Karena alternatifnya koalisi yang sebelahnya saat ini masih nunggu dua hal yang paling Saya agak beda. Jadi.
Langsung Bang Ara kasih kesempatan.
Mungkin bertambah bukan karena koalisinya itu tadi, kan tadi pertanyaannya apakah masih bisa bertambah koalisi. mengajak Bang Andre dan Bang
Partai yang mendukung koalisi Pak Jokowi kan gitu.
Tadi argumentasinya kan karena yang lain mungkin belum punya komposisi yang cukup ya begitu.
Kalau saya juga melihat tambahan satu, Mas Bas.
Karena memang partai juga pasti pengen menang.
Dia akan hadir di tempat yang punya peluang menang tinggi.
Dan faktanya hari ini memang dengan statement Ridwan Kamil mendukung Jokowi.
Kofifa mendukung Jokowi, kemudian juga Nurdin Abdullah mendukung Jokowi.
Lukas NMB juga mendukung Jokowi.
Ditanya dong. Jadi.
Sambil diinjek nggak?
Nah, jadi artinya poin itu membuat ya mereka mau hadir di tempat yang benar dan menang.
jadi jokowi yang benar dan menang
Saja ya, mungkin saja ya Bang Andre.
Jadi itu sebetulnya bukan hanya faktor partainya kalau dalam hal ke sana.
Kalau dilihat dari faktor partainya itu nggak punya klaim wilayah.
Tetapi representasi gubernurnya menjadi sangat penting mungkin saat ini.
Dalam perjalanannya, gubernur bisa bersikap.
Lebih otonom terhadap partai-partai politik yang mengusungnya.
Oleh karena itu ketika gubernur membuat keputusan politik tertentu, nilai tawar gubernur cenderung lebih tinggi ketimbang partai-partai politik pengusungnya.
Seperti Pak Nurdin Abdullah yang baru saja saya wawancarai tadi, meskipun didukung PKS dan PAN, tapi secara clear mendukung Presiden Jokowi.
Sahabat saya dari sebelum dicalonkan pun sudah mendukung.
Bang Andre, Anda setuju? Anda bisa gabung nih sama Bang Ara atau Anda lihat konfigurasinya seperti apa nih?
Kalau Partai Gerindra.
Mendukung Pak Prabowo menjadi calon presiden di 2024.
Kita tentu membangun komunikasi terus ya, meskipun kita berbeda pilihan dengan Pak Jokowi dan Bang Ara, PDIP.
Tapi Partai Gerindra memberikan warna kepada demokrasi Indonesia meskipun kami berbeda kubu, silaturahim, komunikasi terus harus kita jaga.
Dan kami menghormati dan itu sudah dicontohkan oleh Pak Prabowo. Beliau mau datang kepada pelantikan Pak Jokowi dan memberikan hormat.
Itu sikap Partai Gerindra.
Nah, bicara dengan Demokrat, tentu kita masih menunggu karena Demokrat kan masih mengajukan gugatan baru di Mahkamah Konstitusi.
Demokrat mengajukan ya?
demokrat atau dua belas tokoh publik
Bukan Demokrat ya?
Yang dekat dengan Demokrat lah.
Harus diluruskan itu.
Yang dekat dengan Demokrat dan PSI.
Kalau seandainya gugatan ini gagal, tentu kita melihat ini peluang bahwa Demokrat bisa bergabung bersama.
Kami untuk mendukung Pak Prabowo.
Meskipun tentu Demokrat juga bisa mendukung Pak Jokowi.
Baik, Bang Ime.
Bang Iman, kesempatan Anda.
Jadi yang 7 tadi, 12 tadi bukan dari Demokrat ya?
Poinnya begini, yang pertama saya mau sampaikan bahwa tidak akan hasil pilkada itu berbanding lurus dengan satu koalisi.
Karena menurut saya pilihan misalnya di daerah masyarakat lokal dan seterusnya menurut saya tidak berbanding lurus kemudian itu dengan koalisi di tingkat nasional.
Itu yang pertama.
Dan yang kedua menurut saya adalah apa yang terjadi sekarang ini adalah ketika politik saling mengunci yang dilakukan, misalnya kita seperti mau misalnya berpasangan Pak Jokowi mau wapresnya siapa sih?
Sampai sekarang. Nah, koalisi juga.
Kalau mau jadi wakilnya ya usaha lah.
Naikin elektabilitas komunikasi yang baik.
Saya pikir dari sini kita perhatikan koalisi jika dia tidak mendapatkan kue yang cukup di koalisi Jokowi.
Saya pikir mereka juga akan memperhitungkan hal tersebut.
Demikian juga di tempatnya Pak Prabowo. Jadi koalisi karena nggak.
Kalau dari wilayah, dari sisi kami, arahan ketua umum itu dia jelas di bulan Maret bahwa koalisi itu ada 3 poin.
Visi misi, kemudian program kerja, dan juga harus ada chemistry dalam hal ini.
Jadi akan bergabung ke porosnya Bang Ara atau porosnya Bang Andre?
Saya kira komunikasi dibangun dengan Gerindra ada.
Kemudian dengan Pak Jokowi juga bagus hubungannya.
Yang nggak bagus kan dengan yang lain.
Hal ini juga yang kita lihat akan ke depan adalah setiap partai politik representasinya di parlemen.
Tentu hal itu yang saat ini menjadi perhitungan dari Partai Demokrat.
Mana koalisi itu, parlemennya itu yang penting juga. Saya potong,
Semua orang dulu beberapa bulan terakhir bilang nggak mungkin lah ada koalisi poros ketiga gitu.
Sekarang seberapa besar kemungkinan?
Karena begini, karena belum tentu jadi wakilnya Jokowi.
Kalau mau jujur alasannya itu.
Jadi kalau jadi wakilnya Jokowi tidak akan berpikir begitu.
Saya mau tanya ke Bang Andre.
Dengan konfigurasi politik, fakta politik sekarang, hasil pilkada serentak sekarang.
Menurut Anda penguasa Presiden Jokowi dan partai atau ruling party patut khawatir atau lebih pede?
kalau melihat pak jokowi ini
Melihat Pak Jokowi itu akrab dengan PDIP sebagai representatif.
Karena PDP kan bilang Jokowi adalah petugas partai kami.
Karena Pak Jokowi adalah kader PDIP.
Tentu melihat banyak kekalahan PDI Perjuangan di pilkada serentak ini menunjukkan bahwa sebenarnya perlu Pak Jokowi bisa dikalahkan di pilpres.
Dan juga ini peluang.
Kalau kami melihat evaluasi hasil pilkada.
Jawa Barat, lalu Jawa Tengah, lalu Sumatera Utara yang memang menjadi benchmarking kami dalam Pilpres 2019.
Ini menunjukkan bahwa koalisi yang kami bangun bersama Gerindra dan PKS serta PAN ini sudah on the track.
Mesin bekerja secara efektif.
Dan kami meyakini bahwa akan terjadi di Pilpres 2019 di rematch.
Kalau kami meyakini rematch Pak Jokowi.
Dulu waktu Prabowo. Khawatir.
waktu prabowo kalah dua ribu sembilan belas juga yakin kan menang
Jadi patut khawatir.
Abraham Lincoln itu Abraham Lincoln itu kalah berkali-kali.
Tapi akhirnya menang.
Kami meyakini memang Pak Prabowo pernah kalah 2009 bersama Bu Mega.
Lawan Pak SBY, lalu 2014 kalah dengan Pak Jokowi.
Tapi insya Allah 2019 akan menang.
Menjadi presiden terbesar dalam Republik Indonesia.
Sebelum dijawab sama Bang Ara nanti.
sekarang jadi distribusi
Enggak, Bang Ara, ada satu hal aja.
Pak Jokowi sampai dengan bulan Agustus.
Perhatikan misalnya soal ekonomi.
Saya kira itu baik untuk diperhatikan.
Sehingga juga kalau dari sisi survei mungkin dia bagus.
Nanti sampai Agustus.
Kemudian juga bisa mendapatkan kepercayaan dari publik.
Saya kira mungkin Pak Jokowi bisa kembali di 2019 untuk.
Dan Anda lihat fakta politik, konfigurasi politik termasuk apa namanya fakta fakta sekarang.
Membuat Presiden Jokowi tidak sepercaya diri.
Ya, karena menurut saya salah satu poin yang kita harus perhatikan.
Juga adalah situasi politik ekonomi sampai dengan bulan Agustus.
Pilkada serentak, kalau pilkada serentak cukup membuktikan nggak?
Seperti tesis Bang Andre.
Kalau misalnya dalam pilkada serentak misalnya di dalam.
Seperti kami misalnya.
Dan itu ada faktor yang menurut kami juga bagus di sini.
Ada satu geliat kader-kader yang begitu luar biasa.
Misalnya Kota Tegal yang tahu-tahu tadinya kita nggak lihat peluang kita.
Karena itu kader dua-duanya, ternyata mereka mampu fight di situ.
Kita juga alhamdulillah di Sumut misalnya juga yang kita dukung tadinya.
Oh, Demokrat dukung Edi Rahmayadi akhirnya ya?
Jadi ini yang membuat PDI Perjuangan, Bang Ara dan juga Presiden Jokowi.
Kasih kesempatan.
Di Sumatera Utara.
Sumatera Utara memang Demokrat bergabung mendukung pasangan Eramas setelah Eramas sudah fix menang gitu loh.
Lalu yang kedua, saya ingin memastikan.
Pak Prabowo itu ada contoh politik.
Bu Kofifa itu dua kali kalah sama Pak Dekarwo.
Pertandingan ketiga menang.
Ini fakta sejarah.
Jadi ini pertanyaan ketiga buat Prabowo ya.
dua ribu sembilan belas pertandingan ketiga
Dan insya Allah kami meyakini.
Dua orang ini menganggap bahwa Presiden Jokowi dan PD Perjuangan tempat Anda berlangsung saat ini.
Melihat fakta politik, konfigurasi politik, terutama setelah kita melihat pilkada serentak ini.
Kalau pilkada kan sudah kita lewati.
Kita udah belajar banyak lah ya dari proses ini.
Bahwa pileg punya karakteristik sendiri.
Ada partai, ada rakyat, ada caleg.
Pilkada nomor satu figur.
Pilpres kita tahu nomor satu figur.
Jadi kalau bicara figur ya semua data sampai hari ini Jokowi nomor satu.
Ahy saya nggak tahu nomor berapa ya.
Kemudian kalau bicara partai.
Jelas nomor satunya adalah PDI Perjuangan.

Biar kasih kesempatan Bang Abbas, Bang Abbas, Bang Arul dulu.
Ahy berproses ya membuat.
Tadi ada pemikiran bagus dari Mbak Imelda.
Sampaikanlah Mas Ahy.
Sampaikan pemikiran soal ekonomi apa.
Soal politik, soal demokrasi bagaimana.
Soal politik tanpa sara bagaimana?
Dan perjuangkan itu.
Rakyat juga senang ya kalau nanti anak anak muda kita ya.
Tampil menampilkan pemikirannya dan berjuang.
Berkeringat untuk itu.
Jadi dia tetap, oke.
Satu tadi soal Sumut ya.
Betul Sumut di situ PDI dan P3 saja.
Kan berhadapan dengan yang lain.
Nah, kita lihat di situ.
Kalau surveinya hari ini partai.
Jokowi jauh sekali di atas.
Pdi Perjuangan dan P3.
Jadi tidak ada hubungannya.
pilih kata serentak konfigurasi kemenangan dengan apa yang
Ada, ada yang tidak.
Saya bilang tadi ada yang ada yang tidak.
Politik itu tidak matematis.
Makanya ada kemungkinan.
Ada hubungan, ada korelasi.
Jadi nggak bisa kita menganalisa general.
tapi menghadapi tahun politik dua ribu sembilan belas
Jokowi dan PD Perjuangan tetap percaya diri.
Bahwa konfigurasi politik dan fakta politik sekarang.
Anda masih unggul ya, Bang.
Dia paling tinggi surveinya.
Tapi rendah hati.
Nggak apa-apa dikritik, di demo juga di depan istana.
Ini orang baik.
Tapi dibangun terus.
Ini Indonesia ini butuh orang yang kayak begini.
Jangan hanya membangun Jawa Tengah, Jawa Timur, Bali, Papua yang mendukung dia.
Karena memang Pak Jokowi.
itu harus buat begitu
Ambisi pengen menang di Sumatera Barat.
Makanya Pak Jokowi.
Tapi caranya membangun Sumatera Barat bagus kan?
Itu bagian strategi.
Jadi menurut anda strategi politik saja.
Tapi tentu kita apresiasi.
Itu niat baik.
Kita harus fair, kita apresiasi.
Singkat, Bang Abbas, terakhir.
Anda 3 bulan lalu saya wawancara bilang ah pesimistis sekali ada poros ketiga.
Jawabannya ya atau tidak saja.
Ya atau tidak?
Saya kira poros ketiga itu makin mengecil peluangnya saat ini.
Terutama setelah melihat hasil pilkada saat ini.
Karena hasil pilkada itu selalu menjadi andalan bahwa akan ada basis basis politik baru yang tercipta lewat berbagai koalisi yang.
Yang terjadi di berbagai lapis.
Tapi kalau lihat hasilnya saat ini.
Saya menduga meskipun PDIP misalnya kalah di beberapa tempat.
Dari sisi partai dia terus menguat dan Jokowi tidak terpengaruh oleh.
Hasil pilkada serentak.
Pilkada misalnya beberapa provinsi.
Dan saya melihat bahwa poros ketiga itu membutuhkan prasarat basis politik yang kuat dan saat ini belum terlihat.
Dan belum terlihat.
Jadi Mbak Imelda harus berusaha kerja keras.
Terlalu pagi kesimpulannya itu kita lihat bulan Agustus nanti.
Oke, kita akan lihat apakah ada kejutan dari Mbak Imelda dan kawan-kawan atau tetap dengan konfigurasi yang diramalkan oleh Bang Sirojudin.
Terima kasih Bang Ara, terima kasih Bang Andre, terima kasih Bang Abbas, terima kasih Mbak Imelda.
Perbincangannya malam hari ini.
Demikian akhir rangkaian program Quick Count Pilkada Serentak 2018 yang kami hadirkan seharian kali ini.
Saya Budi Adiputro, selamat malam.